Tapi banyak juga orang yang menikmati suasana macet juga, Putri, untuk mengisi liburan.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid yang saat ini berada di kawasan Cikampek, Jawa Barat.
Untuk melaporkan bagaimana kondisi arus lalu lintas di sana.
Wow, Vano, macetnya luar biasa di sana. Silakan jelaskan lagi kepada kami di sini.
Putri dan Budi, dan kita bisa lihat di sini saya berada di Cikarang Utama, gerbang tol Cikarang Utama.
Laju kendaraan di sini tidak lebih dari 20 hingga 30 km per jam.
Bahkan saya bisa berjalan lebih cepat dibanding dengan kendaraan yang mengantri di sini.
Sementara keadaan seperti ini sudah ada sejak pagi tadi, bahkan tadi malam.
Tercatat sekitar ada 108 ribu kendaraan yang sudah melintas di gerbang tol Cikampek ini.
Dan ini kondisinya akan bertambah lagi.
Justru prediksi ini, angka ini lebih besar dari prediksi dan naiknya sekitar 40%.
Jika dibandingkan dengan hari normal.
Sementara kemacetan ini diprediksi akan terjadi hingga sore nanti dan akan terus bertambah.
Kita bisa lihat di sini kendaraan ini terus mengantri hingga kilometer 3.
Di kilometer 39 ini terdapat rest area dan banyak mobil yang masuk ke dalam.
Sehingga menimbulkan antrian yang cukup panjang hingga di gerbang tol Cikarang Utama ini.
Sementara sistem buka tutup jalan juga sudah dilakukan.
Artinya ada jalan dari
Arah Cikampek menuju Jakarta ini sudah dibuka dari kilometer 31 hingga kilometer ke-4.
Dan di kilometer 57 sudah mulai lancar.
Jalannya sekitar 100 km per jam.
Budi dan Putri.
Terima kasih Silvano Hajid yang melaporkan arus lalu lintas terkini dari Cikampek.
Kita lihat luar biasa macetnya, Putri.
Tapi banyak juga yang menikmati sebenarnya.